Baik, kita masuk dulu ke informasi yang pertama.
Uji coba pemberlakuan skema ganjil genap di gerbang tol Cibubur 2.
Membuat masyarakat memilih jalur alternatif.
Ya, ada yang memutar ke jalan lain, ada yang berangkat lebih awal.
Dan ada pula yang rela menunggu di bahu jalan hingga jam ganjil genap berakhir.
Erda tak bisa melajukan kendaraannya ke arah tol Cibubur.
Saat itu jam menunjukkan pukul 8.
Erda bersama keluarganya mengendarai mobil dengan plat bernomor genap.
Ia berencana hendak ke arah Taman Mini.
Alih-alih memutar kendaraan ke jalur alternatif,
Erda memilih menunggu sekitar 20 menit untuk dapat masuk gerbang tol Cibubur.
Iya, kami lagi nunggu jam ganjil genapnya berakhir ya.
Kan dari jam 6 sampai jam 9 kami mau ke Taman Mini.
Dari tadi arah Pondok Ranggon ya?
Jadi daripada muter ke yang lain lebih baik nunggu seperti itu?
Soalnya kan tinggal 20 menit lagi kita mau ke Taman Mini.
Daripada muter, kita nunggu aja deh.
Erda menilai menunggu hingga pukul 9 lebih efisien ketimbang memutar ke jalur non-tol.
Yang membuat arah perjalanannya lebih jauh.
Kepala Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek Bambang Trihartono menyatakan,
Beberapa alternatif kerap dipilih masyarakat.
Saat pemberlakuan skema ganjil genap.
Hasil survei BPTJ, sebagian besar pengendara memilih berangkat lebih awal dari jam pemberlakuan ganjil genap.
Survei di Cibubur dan di Kunciran 2.
Kami tanya kepada masyarakat.
Seandainya paket kebijakan ini diterapkan,
Mereka akan beralih A. Angkutan umum, berangkat lebih pagi, dan seterusnya dan seterusnya.
ini terbukti setelah berangkat lebih pagi mereka akan berangkat lebih pagi
Ini terbukti setelah saya survei di
Kunciran 2 dan di Ciburua.
Itu terjadi lonjakan kendaraan di jam 5, sebelum jam 6 ya kan? Jam 5.
Nah, ini artinya sudah mulai berbagi beban ya.
Bambang menambahkan, untuk jangka pendek terbilang sulit untuk membuat masyarakat beralih ke transportasi umum.
Namun Bambang optimistis, jangka panjang budaya menggunakan transportasi publik akan berangsur terwujud.
Pukul 9 tepat.
Petugas mempersilahkan mobil Erda untuk melintas ke gerbang tol Cibubur 2.
Erda pun dapat melanjutkan perjalanannya.
Roni Satria, Jakarta.